Hujan deras yang mengguyur kota Boyolali Kamis petang mengakibatkan banjir dan menerjang sebuah SMA hingga beberapa bagian bangunan jebol.
Jumat pagi proses pembelajaran tatap muka pun diliburkan karena banyak ruang kelas yang rusak dan sisa-sisa banjir yang belum dibersihkan. Inilah rekaman.

jumat pagi proses pembelajaran tatap muka pun diliburkan karena banyak ruang kelas yang belum dibersihkan
jumat pagi proses pembelajaran tatap muka pun diliburkan karena banyak ruang kelas yang belum dibersihkan
Akibat kejadian ini kerugian diperkirakan mencapai 700 juta rupiah. Sri Hartono, Boyolali, Jawa Tengah.